Bambu bisa diolah ke berbagai macam bentuk barang yang dapat digunakan, termasuk sepeda yang tengah saya kayuh ini.
Sepeda ini rangkanya terbuat dari bambu dan bernilai ekonomis dengan harga jual mencapai 5 juta rupiah. Mukodas Syuhada adalah kreator.
Berbahan bambu ini. Bersama yayasan yang ia dirikan pada 2015, Akademi Bambu.
Nusantara. Ia mengolah bambu mulai dari pembibitan hingga produk kerajinan siap jual. Mukodas menanam 50 jenis bambu di lahan seluas 500 meter persegi di Kota Serang, Banten. Untuk bibit, ia tak segan mengejar sampai ke Jepang. Pak, untuk mengolah dari bibit bambu sampai bahan bambu siap jadi itu sendiri ada jenis-jenis bambu khusus begitu, Pak?
Ya, kita ini dianugerahi sumber daya alam bambu yang sangat melimpah sekali.
Ada yang hijau, ada yang hitam, ada yang putih, ada yang strip kuning.
Bahkan ada yang tutul, bambu tutul, bahkan ada yang motifnya batik, jadi disebutnya bambu batik.
Iya, ada yang tipis, ada yang tebal, ada yang kecil, ada yang gede.
Nah, semuanya punya fungsi masing-masing dan semuanya bermanfaat, dari mulai akarnya sampai ke uduk, sampai ke daunnya pun banyak manfaatnya.
Bahkan daunnya bisa jadi teh daun bambu.
Ya, gitu. Kalau untuk bambu yang untuk kerajinan tangan nih Pak, misalnya saya lihat ada produk-produk untuk membuat tumbler.
buat penggiat anyaman, membuat.
Dompet itu bambu jenis apa yang digunakan?
Itu bambu tali namanya. Ini seperti ini nih. Ini namanya bambu tali nih.
Nah, ini yang dipakai nih anyaman, karena dia sangat lentur sekali. Jadi kalau dibuat anyaman namanya iratan ya, yang
Yang tipis-tipis itu dia nggak patah.
Nggak patah. Jadi kalau buat anyaman bagusnya ini bambu tali.
Iya, nggak mudah patah dia.
Ada sejumlah kriteria yang perlu dicermati sebelum menebang bambu.
Agar kualitas bambu sebagai bahan baku tetap terjaga.
Bambu yang siap tebang umumnya berada di bagian tengah rumpun bambu.
Dan kelopak berwarna coklat di batang bambu telah gugur seluruhnya.
Tapi perlu dicatat juga, menebang bambu itu ada musim tebangnya.
Sebab kalau menebang bambu bukan pada musimnya, bukan pada waktu tebangnya.
Dia akan gampang sekali terkena hama bubuk.
Iya, yang makanin bambu itu, jadi apa yang bolong-bolong, ya. Kemudian juga kayak rayap juga.
Keropos nanti bambunya. Jadi kalau kita menggunakan bambu yang belum siap tebang.
Begitu kita jadikan kerajinan.
Umpamanya jadi sepeda atau jadi konstruksi bangunan, ya dia bakal kena hama bubuk gitu.
Ada metodenya juga penebangannya itu.
Memiliki dampak ke produk.
Ke kualitasnya, iya ke kualitasnya gitu.
Sebab nanti jelek lagi apa?
Umpamanya kita jual sepeda bambu nih, tiba-tiba perusahaan juga belum ada 1 tahun sudah.
Dimakan hama bubuk, wah jadi kualitasnya nggak bagus, jadi bakal menjatuhkan ini.
Kredibilitas bambu sebagai bahan yang ramah lingkungan, tapi bisa menggantikan semua bahan yang dari logam.
Dari kayu, plastik, bahkan benang dan energi fosil. Gitu.
Dibantu 5 karyawannya, Mukodas yang berlatar belakang pendidikan arsitektur ini.
Biasa mengerjakan konstruksi jadi, misalnya saung bambu.
Jika pesanan meningkat, ia bisa merekrut tenaga lepas hingga 100 orang.
Pesanan saung atau gazebo inilah yang mendatangkan pemasukan utama bagi Mukodas.
Nilainya tak kurang dari 1 miliar rupiah per tahun.
Pemesan pun datang dari luar daerah seperti Medan dan Makassar.
Untuk barang kerajinan, Mukodas dan timnya memproduksi dalam jumlah besar jika ada pesanan souvenir.

Ininya tuh warnanya tuh hitam. Walaupun sudah ditebang, sudah tua, tetap hitam. Makanya disebut bambu hitam. Nah, ini salah satu.
Dan yang kita gunakan adalah dagingnya.
Dan bedanya dengan kayu, ya ini seratnya itu lurus gitu.
Kalau bambu itu.
Nah, seperti itu.
Berarti menggunakan bagian dalam dari bambu hitamnya itu ya? Dagingnya ya, iya. Kalau
Kulitnya dibuang, bukan dibuang, ya pokoknya tidak dipakai.
Ini bisa dipakai buat yang lainnya.
Tadi bisa buat atap gitu.
Jadi makanya bambu itu nggak ada limbahnya.
Nanti yang potongan yang nggak kepakainya pun bisa jadi gelas.
Itu seperti itu.
Oke, Pak Das, untuk dari mengolah bahan bambu hitam sampai menjadi barang siap jadi ini.
Sebenarnya membutuhkan modal berapa banyak sih, Pak?
Boleh disebutin ya.
Boleh, Pak, silahkan.
Ya, ini sekitar 50 ribuan lah sampai jadi ini.
Untuk memasarkan produk.
Mukodas mengandalkan penjualan.
Lewat media sosial.
Selain itu, ia juga kerap mengikuti pameran-pameran UKM di berbagai daerah.
Menurut Mukodas, cukup banyak anak muda zaman now.
Yang tertarik membeli produk kerajinan bambunya.
Membeli barang-barang berbahan bambu. Anak-anak muda.
Karena ini jadi bagian gaya hidup.
Gaya hidup ramah lingkungan.
Jangan beli air kemasan.
Bawalah tempat air minum.
Nah, dengan ditunjukkan kayak gini, ini loh.
Gaya hidup ramah lingkungan, bahannya bambu.
Eksotik, nilai seninya ada.
Dan sustainable-nya kena.
Lokalitasnya ada segala macam.
Jadi udah jadi gaya hidup.
Makanya anak-anak muda banyak yang pesen ini.
Walau telah melakukan pembibitan sendiri.
Mukodas juga sering kesulitan memperoleh bahan baku.
Bambu tidak bisa dipanen karena
Kalau sudah begitu,
Ia perlu mencari bambu yang tumbuh alami.
Kadang sampai harus turun ke jurang dan lembah.
Selain itu, produk-produknya belum memiliki.
Sertifikat standarisasi nasional.
Mukodas berencana mendaftarkan produk kerajinannya.
Di Badan Standarisasi Nasional.
Agar bisa menembus pasar internasional.
Inesa Yuniza, Serang.